Komandan Kogasma Partai Demokrat Agus Harimurti Yudhoyono.
Diundang menemui Presiden Joko Widodo di Istana Merdeka Kamis kemarin.
Pertemuan empat mata yang berlangsung tertutup ini membahas situasi politik pasca pemilu.
AHY tiba di Kompleks Istana Kepresidenan Kamis sore sekitar pukul 15.45 waktu Indonesia Barat.
Untuk memenuhi undangan dari Presiden Joko Widodo.
Pertemuan empat mata antara Presiden Jokowi dan AHY hanya berlangsung selama 15 menit.
Dalam pertemuan ini, AHY tak ditemani satupun elit Partai Demokrat.
Meski tidak menampik dalam pertemuan dibahas mengenai situasi politik pasca pemilu,
AHY enggan membicarakan posisi Partai Demokrat yang dikabarkan tengah mendekati kubu Jokowi.
Sebagai silaturahim yang kami jalankan setiap saat, insya Allah ya.
Sebelumnya juga kan silaturahmi seperti ini juga harus dilakukan.
Komunikasi itu tidak harus selalu berbicara tentang komunikasi politik secara pragmatis.
Tetapi juga ada hal-hal besar lainnya.
Sementara Kepala Staf Presiden Moeldoko menyampaikan tidak menutup kemungkinan pertemuan kedua tokoh itu.
Membahas isu mengenai merapatnya Partai Demokrat ke kubu Jokowi.
Namun keputusan final untuk tambahan anggota koalisi harus dibicarakan lebih lanjut.
Dengan anggota lama.
Pemerintahan yang efektif itu akan sebanyak mungkin ya teman.
Sebanyak mungkin teman, sebanyak mungkin koalisi yang semakin kuat. Gitu.
Politik sangat dinamis ya. Itu 5 menit terakhir gitu ya, keputusan berubah sangat cepat.
Jadi bisa aja yang tadinya berada di sana, sekarang berada di sini. Itu sangat dinamis.
Sebelum bertemu AHY, Presiden Joko Widodo juga bertemu dengan Ketua Umum Partai Amanat Nasional Zulkifli Hasan.
Yang juga merupakan bagian dari koalisi lawan di pemilu presiden lalu.
Zulkifli berbincang dengan Presiden Jokowi di Istana Negara usai pelantikan gubernur.
Dan Wakil Gubernur Maluku 24 April lalu.
Zulkifli menyatakan jika pertemuan itu merupakan pertemuan biasa antara Ketua MPR dengan Presiden.
Tim Liputan CNN Indonesia.
Rumor goyahnya koalisi partai politik pendukung Prabowo Sandi kembali muncul.
Pemicunya adalah pertemuan Komandan Satuan Tugas Bersama Partai Demokrat Agus Harimurti Yudhoyono.
Dan Presiden Jokowi kemarin di Istana Negara.
Benarkah Jokowi sedang menggoda Demokrat untuk merapat?
Lalu seberapa kuat kaki Demokrat di kubu Prabowo Sandi?
Kita bahas malam ini bersama Mas Arief Wibowo, politikus PDI Perjuangan.
Mas Arief, selamat malam.
Terima kasih sudah hadir.
Dan juga ada Bang Ferdinand Hutahaean, politikus Partai Demokrat.
Bang Ferdinand, terima kasih sudah hadir di sini.
Ada juga Mas Nyarwi Ahmad, analis komunikasi politik UGM.
Mas Nyarwi, terima kasih sudah hadir.
Terima kasih Bapak sudah hadir.
Menarik sekali melihat pergerakannya.
Saya mau yang dari orang terdekatnya dulu deh.
Bang Ferdinand, apa yang terjadi sih?
Jadi begini, bahwa pertemuan antara Pak Jokowi dengan AHY kemarin itu adalah.
Pertemuan seorang presiden dengan seorang pemimpin partai politik.
Bahwa Pak Jokowi mengundang AHY untuk berdiskusi tentang situasi-situasi terkini.
Kebangsaan dan pandangan-pandangan yang ingin didengar oleh Pak Jokowi sebagai presiden.
Terkait dengan apa kira-kira yang akan terjadi nanti pasca pemilu ini selesai.
Atau pasca KPU menetapkan tanggal 22 Mei pemenang Pilpres.
Jadi saat kami melihat bahwa Pak Jokowi sebagai presiden yang masih harus bertanggung jawab.
Atas kondusivitas negara, keamanan negara, ingin mendengar pendapat dari Partai Demokrat.
Pandangan-pandangan Partai Demokrat.
Nah, dalam rangka itulah sekaligus menjadi sebuah silaturahmi juga karena Pak SBY cukup lama belum ketemu lagi dengan Pak Jokowi.
Demikian juga AHY, jadi sekaligus silaturahmi karena hubungan beliau-beliau ini kan sebelumnya sangat baik ya.
Jadi itu yang terjadi kemarin bahwa ini pertemuan antara seorang presiden bukan seorang capres ya.
Seorang presiden dengan petinggi partai politik.
Yang ingin didengar masukan masukannya, pendapat pendapatnya terkait dengan situasi terkini.
Dan apa kira-kira nanti yang akan terjadi ke depan pasca contohnya tanggal 22 KPU menetapkan pemenang pemilu presiden.
Jadi itu diskusi yang kemarin ada ketika pertemuan antara Pak Jokowi dengan Pak AHY pada sore kemarin itu.
Termasuk ada menyamakan persepsi soal quick count katanya.
Tidak ada pembicaraan khusus quick count.
Memang membicarakan pesta demokrasi kita ini ada, ya, tetapi menyamakan persepsi terhadap quick count tidak ada demikian bahwa.
Intinya bahwa kita ingin pemilu kita ini berakhir dengan sejuk.
Karena DNA Partai Demokrat, DNA politik Partai Demokrat itu memang berada di sana.
Kita ingin politik yang sejuk, kita ingin kontestasi pilpres ini berakhir dengan baik.
Maka Partai Demokrat pun kemarin menyampaikan ke Pak Jokowi sebagai presiden bahwa posisi Partai Demokrat.
Tetap menghormati koalisi yang ada sekarang dan akan menyelesaikan kontestasi pilpres ini hingga pada akhirnya nanti, apakah selesai setelah diumumkan KPU atau selesai berakhir di Mahkamah Konstitusi.
Tetapi Partai Demokrat menghormati juga undangan Pak Jokowi sebagai presiden, maka AHY menghadiri undangan tersebut.
Tapi Partai Demokrat juga menghormati komitmen politik Partai Demokrat dengan koalisi Adil Makmur.
Di mana kita mendukung Pak Prabowo dan Bang Sandiaga.
Masih di situ.
Oke, masih di sana.
Menarik kalau misalnya dikatakan mendengarkan suara, mendengarkan masukan, bisa dikatakan mendengarkan masukan dari lawan politik atau tidak nih Demokrat selama ini?
Di mata Jokowi sebenarnya, Mas Arief?
Saya kira memang kita pertama menghormati dan mengapresiasi ya. Saya kira itu satu langkah politik yang sudah tepat yang dilakukan oleh Presiden.
Setelah coblosan selesai, kemudian sekarang kita masih harus fokus mengawal rekapitulasi.
Sampai dengan tanggal 22 Mei nanti, dan bisa jadi kalau memang ada yang tidak menerima hasil rekapitulasi nanti tentu ada yang menggugat ke Mahkamah Konstitusi.
Kita juga akan ikuti.
Tapi satu upaya yang menurut hemat saya sebagai seorang Presiden Republik Indonesia untuk membangun satu situasi yang memang diperlukan untuk kondusif ya. Agar.
Agar politik kita tidak gaduh ya. Tinggal semua orang fokus pada rekapitulasi dan memastikan bahwa.
Penghitungan suara untuk setiap partai politik di dalam pemilu serentak ini dan juga untuk pasangan calon presiden dan calon wakil presiden memang.
Menghasilkan hasil yang betul betul akurat, objektif, dan harus bisa diterima oleh semua pihak sebagai jalan yang memang kita tempuh melalui pemilu.
Nah, langkah presiden menurut saya memang harus dilakukan, bahkan tidak hanya dengan Partai Demokrat, kalau perlu dengan partai-partai yang lain yang selama ini memang dalam posisi berseberangan pada saat pilpres ya.
Nah, apalagi Demokrat kan.
Karena sejak awal mendeklarasikan dirinya sebagai partai penyeimbang.
Jadi sesungguhnya Demokrat tidak ada dalam posisi di kanan atau di kiri.
Nah, dengan demikian komunikasi yang dibangun oleh presiden, langkah politik presiden saya kira memang harus kita dukung.
Apakah nanti hasilnya akan terbangun satu koalisi baru ya atau tidak, kita lihat perkembangannya.
Tetapi komunikasi yang menurut hemat saya awal ini sudah dilakukan satu langkah yang tepat.
Sebenarnya koalisi Jokowi.
Artinya sudah mayoritas.
Merasa tambah teman nggak?
Tetapi begini, saya kira ada pikiran yang memang secara positif kita dukung.
Kalau kepentingannya adalah untuk memastikan bahwa efektivitas pemerintahan harus berjalan dengan baik.
Supaya kebijakan dan program pemerintah yang pro rakyat bisa dilaksanakan.
Dan karenanya berkonsekuensi adalah untuk mengajak sebanyak mungkin kawan di dalam koalisi.
Saya kira sesuatu yang positif menurut hemat saya.
Nah, apakah nanti akan menjadi keputusan bersama, saya kira itu tergantung presiden kalau menyangkut koalisi.
Kalau menyangkut koalisi itu.
Tapi kan bagaimanapun juga di sini PD Perjuangan yang terbesar, kemudian kita juga tahu Joko Widodo adalah petugas partai.
Jadi kan mungkin agak ada syarat-syarat.
Khusus kalau misalnya Demokrat ingin bergabung atau tambah teman?
Itu kan nanti harus dibicarakan bersama-sama, harus duduk bersama-sama.
Tetapi saya kira ketika saya menyampaikan bahwa ini satu langkah politik yang positif dari presiden.
Yang harus kita apresiasi, kita hormati, bahkan kita dukung.
Semata mata untuk kepentingan nasional kita, kepentingan rakyat kita, bangsa kita.
Saya kira menyangkut pembicaraannya sejauh mana.
Apalagi terkait dengan nanti misalnya porsi tertentu yang harus didapatkan oleh setiap partai politik.
Itu urusan belakangan.
Karena fokus kita sekarang kita mengawal suara.
Oke, mengawal suara.
Tapi sebenarnya kalau misalnya dari Pak SBY sendiri, Bang Ferdinand, apa sih pesannya yang tersirat atau yang to the point memang disampaikan mungkin?
Sempat, mungkin setelah pemilu, setelah quick count, setelah ini semua.
Ke kami itu jelas perintah Pak SBY yang kami terima adalah tetap menuntaskan kewajiban moral politik Partai Demokrat di Koalisi Adil Makmur di BPN.
Kami sendiri yang ditugaskan di sana diperintahkan untuk tetap mengawal BPN sampai selesai kontestasi Pilpres ini.
Perintahnya ke kami kalau memang harus bermuara di Mahkamah Konstitusi, backup.
Kalau memang dibutuhkan lawyer-lawyer Demokrat, dukung.
Jadi itu perintah Pak SBY ke kami.
Tetapi tidak boleh bergerak di luar konstitusi.
Itu amanat yang jelas-jelas kami terima dari Pak SBY.
Karena saat ini posisi Partai Demokrat, makanya kemarin AHY menyampaikan.
Mengharap semua pihak nanti dewasa menyikapi dan menerima keputusan dari KPU.
Karena memang sangat menentukan langkah partai nanti.
Apakah yang ditetapkan KPU siapa kan kita belum tahu sampai sekarang.
Tapi kita bisa melihat perkembangan perhitungan yang terus berjalan di KPU.
Maupun situng-situng yang dilakukan oleh partai.
Atau maupun dilakukan oleh koalisi.
Jadi bagi Partai Demokrat saat ini.
Dan perkembangannya kan lebih ke 01 kan ya?
Saya tidak ingin menyatakan seperti itu, menjustifikasi itu.
Tetapi saya ingin menyampaikan sikap politik Partai Demokrat.
Karena ini ada dua kemungkinan.
Yang pertama adalah Jokowi menang atau yang kedua Prabowo menang.
Nah, kalau Jokowi yang ditetapkan sebagai pemenang pemilu oleh KPU.
Maka tentu komitmen dan saya anggap kita sebutlah kontrak politik Partai Demokrat.
Dengan koalisi Adil Makmur berakhir ketika itu.
Ketika Jokowi ditetapkan sebagai pemenang.
Maka Partai Demokrat kembali menjadi.
Nyebrang atau gimana?
Bukan nyebrang. Artinya apa?
partai demokrat akan kembali menjadi partai yang menduduki
Menjadi partai yang mandiri dan berdaulat.
Menentukan sikap politiknya.
Apakah nanti kemudian akan menjadi tetap sebagai partai penyeimbang?
Tidak ada di pemerintahan.
Karena Demokrat tidak pernah mengenal namanya oposisi ya.
Kami menyebut diri partai penyeimbang.
Kalau kebijakan pemerintah baik, kami akan dukung pro rakyat.
Kalau tidak baik untuk pro rakyat, kami akan tolak.
Nah, kalau posisi Pak Prabowo yang ditetapkan KPU sebagai pemenang.
Maka Partai Demokrat akan melanjutkan kewajiban moral politiknya mengawal.
Itulah kewajiban Partai Demokrat.
Jadi dua ini posisi politik Partai Demokrat nanti yang akan diputuskan.
Ketika KPU memutuskan siapa yang akan memenangkan pertarungan pilpres ini.
Dan sikap Partai Demokrat kemudian nanti juga akan ditentukan oleh majelis tinggi partai.
Yang dipimpin oleh Pak SBY sendiri.
Jadi saya sendiri tidak bisa menyatakan sekarang 01 unggul atau 02 unggul.
Tetapi sikap partai politik Partai Demokrat saat ini adalah di situ.
Dua pilihan tadi, apakah Jokowi menang atau.
Prabowo yang menang.
Kita punya sikap di situ semua.
Sebuah sikap aman tapi sebenarnya sudah bisa tertebak dari dulu memang karena memang posisi.
Dimaukan seperti itu Mas Nyarwi kira-kira ya.
Nanti setelah jeda ya Mas Nyarwi, saya akan kali dan.
Mas Nyarwi tetap bersama kami di CNN Indonesia Prime News.
Anda kembali bersama kami di CNN Indonesia Prime News.
Kita masih membahas langkah Demokrat.
Tapi memang kita sudah terbaca atau bagaimana nih Mas Nyarwi sekarang?
Ya, sebelum ke Demokrat kita harus ingat.
Ini kan koalisi yang didesain untuk kepentingan pilpres sebenarnya.
Artinya waktu proses pencalonan itu baru muncul format koalisi.
Karena dia formatnya adalah koalisi jangka pendek.
Bukan koalisi yang berbasis jangka panjang.
Maka kemungkinan untuk selalu berubah sesuai dengan rentang waktu itu sendiri.
Itu akan terjadi.
Nah, apa yang terjadi pada Demokrat?
Saya pikir tadi misalnya Mas Arief bilang partai penyeimbang.
Kemudian nature-nya seperti itu.
Memang ada kemungkinan untuk Demokrat untuk goyang ya ke kubu Pak Jokowi.
Tapi juga tentu saya yakin ada komitmen moral.
Yang Demokrat itu tentu tidak akan sembarangan. Ya.
Tiba-tiba lompat pagar tanpa aturan, kira-kira gitu.
Nanti akan image dia ya.
Baik leadernya maupun partai sendiri itu akan dicatat oleh publik.
Jadi ada komitmen yang kemudian harus dibangun.
Tentu tadi Bung Ferdinand menyampaikan.
Kalau pada nanti sampai 22 Mei.
Saya pikir itu hal yang wajar.
Artinya ada komitmen Demokrat untuk tetap ada di blok BPN itu.
Koalisi Adil Makmur.
Sampai kemudian muncul ada pengumuman resmi.
Tapi begini ya Putri ya.
Kenapa Pak Jokowi kira kira dengan sistem pemilu yang kita seperti ini?
Masih butuh untuk membangun koalisi.
Nah, itu pertanyaan itu pernah disampaikan oleh Juan Leach ya.
Bahwa kenapa presiden kita dalam sistem presidensial sekalipun itu butuh koalisi.
Parlemen juga ada.
Parliamentary system juga ada.
Kalau ada syarat tertentu di mana presiden membutuhkan support yang lebih kuat.
Untuk di pemerintahan.
Maka koalisi itu keharusan.
Tentu ada minimum ya.
Minimum adalah apa?
Syarat minimal di mana dia paling nggak lebih dari mayoritas.
Persen plus dari keseluruhan partai pendukung.
Untuk Pak Jokowi saya lihat tentu kan tadi Mas Arief sudah menyampaikan.
Itu lebih dari 50, 60 bahkan.
Artinya di atas kertas tidak dibutuhkan lagi.
Tetapi tentu saja begini.
Dalam proses mengawal polisi kebijakan.
Ada dinamika politik yang itu tentu membutuhkan support yang lebih.
Bahkan sebelum ke sana misalnya tadi.
Apakah dalam proses menjelang.
Misalnya Pak Jokowi kalau kita baca di sini sebagai dua.
Satu, sebagai kepala negara mengundang pimpinan partai.
Yang kedua juga.
Sebagai capres ya.
Mengundang kubu yang ada di seberang.
Dan kita bisa baca dua-duanya.
Kalau tadi misalnya yang terakhir.
Ini adalah tadi.
Bahwa dalam proses politik tentu ada komitmen yang harus dibangun.
Dalam mengikuti arus konstitusi.
Kalau misalnya di atas kertas dikatakan sudah aman dukungannya.
Tapi berarti ini moral support dari seorang SBY kira-kira masih dibutuhkan.
Untuk kubunya Pak Jokowi.
Paling tidak begini.
Bahwa komitmen apa?
Ada sebagian elit yang kemudian sama sama meskipun di luar ya.
Di luar kubunya Pak Jokowi.
Sama-sama melihat membaca proses ini secara konstitusional.
Itu poin pertama.
Artinya itu dalam artian.
Dalam tanggal 22 Mei itu sangat menentukan.
Seperti apa pengakuan apa yang disampaikan KPU.
Nah, tetapi yang lebih mungkin mempersiapkan juga.
Kalau ini kita bicara politik kan berbagai kemungkinan bisa terjadi.
Itu tidak berakhir di KPU.
Proses hasil pemilu.
Tapi berakhir di MK.
Posisi Demokrat jauh lebih penting.
Untuk tidak mengatakan jauh lebih dibutuhkan.
Bagaimana proses komunikasi di antara elit ini berjalan.
Dan proses politik bisa dikawal sampai.
Di hasil keputusan yang benar benar adil.
Dianggap adil dan terbukti dengan transparan seperti itu.
Nah, memang dalam konteks Demokrat ini.
Sebagai partai penyeimbang.
Saya lihat punya potensi juga.
Tentu dilemanya, tantangannya adalah.
Nanti bagaimana mengkonsolidasi itu.
Dengan tim partai di koalisi Pak Jokowi.
Misalnya seandainya nanti Pak Jokowi diumumkan pemenang.
Entah di KPU atau berakhir di MK sekalipun.
Nah, itu tim di masing masing partai.
Dia harus ada mekanisme bersama.
Untuk membahas format koalisi.
Dan pola ini sebenarnya Pak SBY sudah melihat.
Mempraktekan saya lihat.
Dulu ada tim namanya Sekber.
Bahkan di awal Pak Jokowi 2014 juga ada.
KIH juga bikin sekretariat bersama.
Mungkin formanya agak berbeda.
Tapi paling tidak.
Tim dari partai partai koalisi mungkin.
Misalnya tadi Pak Jokowi menang.
Itu bisa memformulasikan.
Untuk tidak mengatakan sharing powernya.
Jatah-jatah kursinya kayak apa ya?
Tapi pola kerjanya kayak apa?
Baik di eksekutif maupun di legislatif.
Itu poin itu saya pikir penting.
Kalau misalnya menarik sekarang Bang Ferdinand.
Oke lah, misalnya elit-elit mengatakan kita masih solid.
Bang Fadlizon juga mengatakan BPN masih solid.
Tapi bagaimanapun image Demokrat.
Kemudian di akar rumput.
Dengan misalnya AHY kemarin sudah bertemu Pak Jokowi.
Dia mengatakan dalam statementnya juga.
Kami ingin menjadi bagian dari pembangunan Indonesia.
Itu banyak kemudian diterjemahkan macam-macam gitu, Bang Ferdinand.
Ya, jadi memang publik itu kan bebas menerjemahkan.
Dan membaca apa yang dia bisa terjemahkan.
Dan apa yang dia bisa baca.
Bahwa ini juga menjadi bagian dari kebebasan berpendapat.
Tetapi memang sering publik kita itu.
Menganalisa sesuatu berdasarkan.
Bukan karena fakta dan data.
Inilah yang sering terjadi.
Memang kita menyadari betul.
Bahwa pertemuan kemarin itu akan menjadi polemik.
Terutama di grassroots pendukung Pak Prabowo.
Tetapi bahwa kita harus juga menyadari.
Partai Demokrat ini kan adalah partai yang berdaulat.
Menentukan sikap politiknya.
Kita juga tidak bisa diintervensi dalam hal itu.
Kalau kita mau membela diri.
Membalik-balikkan situasi bisa saja.
Contohnya bisa saja kami menyatakan.
Waktu Pak Prabowo menyebut nama-nama menteri di Surabaya.
Ahy tidak disebut.
Kenapa tidak pada protes ke Pak Prabowo?
Sekarang begitu AHY tidak bermanuver.
Semua pada protes.
Ini kan kalau mau bela-bela diri.
Tetapi kami mengerti betul.
Memahami betul situasi grassroots.
Dan kami sadar bahwa kontroversi itu pasti akan terjadi.
Maka memang menjadi kewajiban kami juga.
Belum sih sebenarnya pertemuan?
Yang kemarin, pertemuan kemarin.
Dan kita paham betul.
Bahwa ini kemudian akan menjadi polemik di tengah publik.
Dan menjadi kontroversi di tengah publik.
Terutama di kalangan pendukung Pak Prabowo.
Karena kami berada di koalisi Adil Makmur.
Tetapi dalam kondisi begini.
DNA partai politik, DNA Partai Demokrat itu adalah meletakkan kepentingan bangsa di atas segala kepentingan.
Bahwa Pak Jokowi mengundang AHY itu dalam konteks ingin mendengar bagaimana bangsa ini ke depan.
Bagaimana nanti tanggal 22 ketika KPU mengumumkan.
Bagaimana sikap Demokrat.
Bagaimana pandangan politik Partai Demokrat.
Jadi yang dibahas adalah kepentingan bangsa.
Maka adalah kewajiban moral juga.
Dari Partai Demokrat untuk hadir memenuhi undangan presiden.
Menyampaikan pandangan pandangan politiknya.
Dan pandangan pandangan atau saran saran.
Dan di sinilah memang silaturahminya berjalan.
Meskipun kita berbeda pilihan politik.
Berbeda dukungan politik.
Tetapi kita tidak boleh bermusuhan dalam membangun bangsa.
Dan menjaga bangsa.
Itulah semangat yang dibangun oleh Partai Demokrat.
Dan Pak SBY jelas dari dulu DNA politiknya tidak pernah menyimpang dari situ.
Dan kami pasti harus menuruti.
Dan mengikuti garis politik yang ditetapkan.
Oleh Pak SB sebagai ketua umum.
Dan AHY pun mengikuti garis politik itu.
Nah, kita pun sebagai pejabat-pejabat di partai.
Bahwa ini demi kepentingan bangsa.
Kalau mengikuti kepentingan perasaan.
Ya kami sendiri pun yang berada di barisan pendukung Pak Prabowo.
Tentu bergolak perasaannya.
Tetapi demi kepentingan bangsa.
Memang harus ada yang dikorbankan.
Apa itu ya perasaan tadi kita korbankan.
Tetapi karena ini tujuannya baik.
Demi bangsa, demi negara.
Kita harus mengalah untuk itu.
Prinsipnya seperti itu.
Tapi kalau misalnya bagaimana di grassroots pendukung Jokowi Amin?
Misalnya, karena kan sekarang sudah bergulir nih.
Ahy mau gabung, Demokrat mau merapat segala macam.
Bisa menerima secara terbuka?
Ya kan belum ada pembicaraan sama sekali.
Yang tadi saya sampaikan adalah satu langkah politik yang dilakukan oleh Presiden Joko Widodo.
Mengundang Partai Demokrat untuk membicarakan banyak hal.
Yang tahu ya kedua beliau persisnya seperti apa.
Kita yang tidak ikut pertemuan ya menafsir-nafsir ya.
Tapi berkoordinasi tidak sih dengan koalisi untuk panggil-panggil misalnya Demokrat?
Sebagai presiden beliau, bukan sebagai capres kan punya hak.
Untuk mengundang siapa saja.
Jangankan pimpinan partai.
Ngundang tukang becak, ngundang petani, ngundang siapa pun boleh.
Nah, tapi secara politik memang ini positif ya.
Dan saya kira kita harus ada pada satu pemahaman yang sama.
Bahwa pemilu sudah selesai sebenarnya.
Ketika orang datang ke TPS.
Para pemilih kita datang ke TPS.
Menggunakan hak politiknya.
Itu sudah dilakukan dan sekarang tinggal mengawal agar penghitungan perolehan suara masing-masing pasangan calon.
Masing masing partai politik adalah penghitungan suara yang akurat.
Jadi sebenarnya pemilu sudah selesai.
Nah, kalau pemilunya sudah selesai mau apa?
Maka yang kita pikirkan adalah bagaimana membangun bangsa dan negara ke depan.
Untuk lebih maju rakyatnya, lebih sejahtera rakyatnya.
Untuk negaranya dan bangsanya lebih kuat lagi.
Nah, itulah yang saya kira menjadi hal yang penting sebagai national interest kita bersama.
Dan saya kira Partai Demokrat sangat memahami urgensi tentang national interest tersebut.
Oke, menarik kalau misalnya melihat apakah ada kemungkinan apa ya secara psikologis gitu.
Misalnya Demokrat dan kemudian koalisi Joko Widodo dengan yang terbesar di sini ada PDI Perjuangan bergabung.
nanti setelah ini sudah dibahas ya
Tetap bersama kami di CNN Indonesia Prime News.
Anda masih bersama kami di CNN Indonesia Prime News.
Mas Nyarwi, kalau misalnya melihat secara psikologis nih, mungkin nggak sih kemudian Demokrat bergabung dengan koalisi Jokowi yang mostly di situ yang porsi paling besar adalah PDI Perjuangan misalnya?
Ya, ini kan begini.
Sebenarnya ada proses.
Sekalipun memang politik dinamis ya.
ya ya proses politik koalisi ini kan penentu
Proses politik koalisi ini kan penentunya.
Pak Jokowi.
Jokowi ya tentunya.
Tapi kan perlu dilihat presiden sebagai terpilih dalam proses pemilu hari ini itu kan punya dual legitimasi.
Yang pertama adalah partai partai yang mencalonkan.
Yang kedua adalah rakyat yang memilih.
Artinya siapa yang jadi presiden dan kita sudah melihat itu. Nah.
Dua legitimasi Pak Jokowi ini itu menjadi kunci seberapa itu nantinya akan menentukan barisan mana saja partai-partai ini yang dimasukkan di koalisi.
Tentu barisan pendukung pasti, tapi kemudian apakah mengajak yang baru?
Nah, itu kuncinya.
Di Pak Jokowi. Nah, seperti itu.
Tergantung kebutuhan seperti apa.
Koalisi itu dibutuhkan. Apakah
Mengamankan proses pemilu sampai.
Akhir benar dengan baik dan konstitusional.
Atau sampai mengawal sistem pemerintahan.
Sampai ke tuntas nantinya.

Jangka pendek, jangka panjang itu.
Tentu harus dipertimbangkan. Nah, pertanyaannya.
Legitimasi itu ya tentu.
Seberapa Pak Jokowi itu punya otonomi.
Dan seberapa tim tim yang.
Menjadi tim pendukung koalisi itu bisa.
Juga membangun komunikasi.
Katakanlah memberikan guidance dan arahan.
Yang sifatnya untuk mengawal.
Kepentingan dan tujuan dari.
Presiden ini jangka pendek dan jangka panjang.
Saya pikir itu kuncinya di sana.
Dan ketum-ketum partai tentu itu menjadi.
Aktor penting ya, menjadi aktor penting.
Yang suaranya menurut saya sangat menentukan.
Dan perlu didengar dengan baik.
Kemarin kan juga sudah sempat kalau tidak salah.
Pak Jokowi kemudian bertemu dengan.
Ketum-ketum partai koalisi dan kemudian sudah.
Mulai membicarakan soal kabinet.
Ini katanya. Apakah kemudian
Soal masih membuka.
Celah untuk menerima teman-teman.
Baru misalnya Demokrat atau mungkin besok PAN.
Kita tidak tahu. Ya, yang kebetulan yang begitu.
Belum ada pembicaraan. Jadi soal kabinet pun.
Sebenarnya baru tahap.
Pengantar saja ya, tetapi bahwa.
Intinya konsolidasi di koalisi.
Menjadi sangat penting konsolidasinya.
Konsolidasinya adalah tidak saja.
Di awal masa pemerintahan nanti.
Beliau dilantik kembali, tetapi juga.
Menjaga agar konsisten.
Pada koalisi sampai 5 tahun.
Dan tentu saja PDI Perjuangan sebagai partai.
Utama presiden ya, karena kita.
Partai terbesar dalam koalisi adalah.
Yang memiliki tanggung jawab terbesar.
PDI Perjuangan bisa secara
Konsisten mengawal segenap kebijakan.
Dan program pemerintah di masa akan datang.
Nah, itulah hal-hal yang sifatnya.
Normatif yang menjadi.
Menyangkut perluasan koalisi.
Untuk satu kepentingan yang saya katakan.
Memang belum kita bicarakan, tapi saya kira.
Kalau tadi sudah saya katakan bahwa.
Itu satu langkah politik yang positif.
Yang dilakukan oleh presiden.
Karena pemilunya sudah selesai, menurut hemat saya.
Yang patut kita dukung bersama.
Tetapi tentu saya kira presiden adalah.
Orang yang bijaksana, beliau.
Paham betul bagaimana proses politik.
Di dalam elektoral kita ini berlangsung.
Bagaimana kerja koalisi.
Yang selama ini.
Terlibat secara aktif memenangkan.
Pak Jokowi dan Pak Kiai Haji.
Ma'ruf Amin, tentu beliau pasti akan.
Mengajak kami bicara menyangkut.
Demokrat menjadi bagian dari.
Koalisi pemerintahan Jokowi Ma'ruf Amin.
Ke depan. Nah, itu yang belum.
Kita singgung sama sekali karena.
Keputusan yang paling penting yang kita ambil.
Dalam koalisi adalah memastikan proses.
Pengawalan dan pengamanan suara.
Sejalan dengan rekapitulasi penghitungan.
Perolehan suara di KPU yang akan.
Berakhir 22 Mei dan mudah-mudahan.
Tidak ada upaya hukum ke MK.
Itu bisa kita kawal dengan baik. Tapi terbuka.
Tidak sih kalau misalnya ada teman baru dari lawan?
Yang diajak? Kenapa? Kalau terbuka tidak?
Ya kan faktornya tidak hanya.
Faktor PDI Perjuangan saja, ada.
Faktor Pak Jokowi, ada faktor partai-partai.
Yang lain. Yang terbesar kan ini di sini.
PDI Perjuangan. Ya, justru karena itu kita kan.
Belum ada pembicaraan sama sekali. Tapi saya
Katakan tadi pasti Pak Jokowi akan mengajak.
Bicara kita juga. Kalau ini ada kawan baru.
Bagaimana dan lain sebagainya tentu.
Akan segalanya akan ditimbang.
Dengan lebih banyak manfaat dan.
Mudaratnya. Oke, baik Bang Ferdinand.
Jadi Demokrat 22 Mei ya.
Meluruskan ya, jangan sampai nanti.
Persepsi publik di bawah ini.
Seolah-olah ini Partai Demokrat.
Sudah akan menyeberang. Yang jelas.
Bagi Partai Demokrat saat ini.
Belum ada pemenang pemilu.
Partai Demokrat masih tetap bersama-sama.
Dengan Koalisi Adil Makmur.
Mengawal perhitungan suara sampai pada.
Akhirnya nanti selesai.
Nah, keputusan politik pasca
Keputusan KPU nanti.
Ada ketetapan KPU yang memutuskan.
Siapa pemenang pilpres ini akan.
Kemudian dibahas berikutnya. Jadi.
Saat ini Partai Demokrat masih fokus.
Kompetisi Pilpres ini hingga selesai.
Nah, kalau pertemuan Pak Jokowi.
Kemarin dengan AHY adalah.
Pertemuan seorang presiden dengan pimpinan.
Seorang pimpinan partai.
Untuk mendiskusikan beberapa hal terkait.
Situasi kebangsaan. Jadi.
Jangan sampai nanti seolah-olah karena judulnya.
Kan membaca arah politik Demokrat seolah-olah.
Partai Demokrat ini sudah sedang membangun.
Jalan untuk segera loncat. Tidak demikian.
Tapi digoda-goda juga nggak sih sama Pak Jokowi?
Kalau digoda-goda itu memang Partai Demokrat.
Ini kan ganteng-ganteng ya. Jadi wajar.
Digoda-goda. Ya itu biasa.
Dalam politik, godaan, dan saya harus.
Mengapresiasi langkah politik yang diambil.
Oleh Pak Jokowi dalam hal ini sebagai presiden.
Beliau ingin menyejukkan situasi.
Karena biar bagaimanapun.
Bulan kampanye ini banyak juga yang
Terluka, banyak yang tergores, saya pikir.
Jadi langkah yang diambil Pak Jokowi.
Dalam hal ini harus saya apresiasi meskipun.
Saya dengan beliau kemarin beda.
Pilihan politik, tetapi saya apresiasi.
Sebelum coblosan beda ya.
Jadi saya
Mengapresiasi langkah yang diambil beliau bagaimana.
Dari goresan selama 8 bulan kampanye.
Perbedaan pendapat selama.
Kampanye 8 bulan itu dampak yang
Cukup mengakar ya faktanya.
Sekarang hanya untuk sekedar bertemu.
Seperti ini saja tokoh bangsa, kita lihat.
Yang terlalu panjang ini memang terlalu dalam.
Menggores hati masyarakat kita.
Ini harus kita evaluasi ke depan.
Karena masa iya ketemu.
Sebagai sesama pemimpin bangsa saja harus.
Menjadi polemik dan masalah.
Kemarin ini menyisakan banyak.
Goresan-goresan. Nah, ini yang saya
Lihat bahwa ingin Pak Jokowi kurangi.
Dampak dari kompetisi.
Yang bisa saja memang membuat.
Goresan, membuat luka dan segala macamnya.
Saya mengapresiasi. Kira-kira akan gabung nggak sih?
Kalau tadi udah bahas goresan, udah bahas.
Mas Luka. Tapi mudah-mudahan pertemuan.
Kemarin sudah pelan-pelan menambal luka.
Tapi jangan ditanya kira-kira.
Akan gabung kalau Pak Prabowo yang menang ya kami.
Tetap bersama Pak Prabowo, ya nggak, Pak? Iya, betul.
Kalau Pak Prabowo yang menang kan beda politiknya itu. Iya, betul. Iya, gimana, gimana?
Tapi gini, Putri.
Kalau kita mengacu ke quick count aja deh.
Terlepas perdebatannya kayak apa. Kita akui lihat.
Itu scientific ya. Misalnya Pak Jokowi menang misalnya.
Prediksi saya begini.
Kan memang menang. Iya.
Itu quick count Mas Arief.
Nah, kalau itu berakhir di KPU sekali.
Dugaan saya ya, Demokrat untuk
Tarikan ke sana tinggi dan tergoda ke sana juga.
Tinggi. Jadi dua dimensi.
Apalagi misalnya kalau itu berakhir.
Itu lebih seksi lagi Demokrat.
Karena termasuk Demokrat ini.
Juga menjadi salah satu legitimasi.
Ya. Untuk itu selain nanti untuk.
Format koalisi ke depan. Tapi yang menarik.
Seandainya Demokrat berkoalisi.
Wah, ini bukan hanya koalisi.
Dalam arti mengamankan proses.
Dengan kondisi yang dihadapi Pak Jokowi.
Jokowi nantinya, tapi akan membuka.
Menjadi lapangan medan pertarungan baru.
Untuk 2024 ya, dan ini cukup.
Siapa? Sebut dong namanya.
Ya, artinya misalnya AHY.
Artinya ada warna baru.
lihat ke depan nanti oke oke
Oke, oke, terima kasih. Terima kasih, Mas Nyarwi.
Bang Ferdinand, terima kasih. Mas.
Arief, terima kasih. Jadi memang pertemuan yang kemarin.
Rupanya tidak terantisipasi ya.
Kira-kira kalau misalnya responnya.
Sebegini masifnya. Terima kasih.
Bapak-bapak. Kami tunggu.
Langkah selanjutnya kira-kira begitu untuk.
Bang Ferdinand. CNN Indonesia Prime News segera kembali.